Durasinya selama kita tidur itu idealnya 8 jam.
Mereka kemudian menganalisa hasil komposisi suara.
Namun bagaimana dengan ketelitian di saat aktivitas berjalan serba tergesa-gesa atau terburu-buru?
Presiden-presiden di negara lain tidak mengatakan bahwa memegang data intelijen.
Pas aku lihat, buset, jauh sama runcing.
Gini, mungkin ya terjadi, mungkin tidak.
Tapi tidak diterus lanjuti.